Setibanya di Indonesia pada Sabtu malam,
Tim nasional Palestina langsung menggelar latihan di Stadion Gelora 10 November, Surabaya pada Minggu petang.
Sebanyak 23 pemain yang dibawa mengikuti latihan di bawah arahan pelatih Makram Dabo.
Latihan perdana ini hanya fokus pemulihan kondisi fisik dan adaptasi cuaca di Surabaya.
Bagi Palestina, laga melawan Indonesia tidak sekedar pertandingan sepak bola.
Melainkan laga antara dua negara bersaudara yang saling mendukung kemerdekaan kedua negara.
Salah satu pemain timnas Palestina mengatakan senang bisa ke Indonesia lagi setelah sempat bermain ke Liga Indonesia bersama Persib Bandung. Bismillahirrahmanirrahim. I feel very good. Senang. Very happy. Feels home again. Alhamdulillah. Of course, we're happy to see all the Indonesian people. Very warm welcome. We always say thank you from our hearts and God bless you.
Menurut Wakil Presiden Federasi Sepak Bola Palestina, Susan Salabi,
Melawan timnas Garuda bukan soal menang atau kalah.
Karena bisa berada di Indonesia menjadi kebanggaan bagi timnas Palestina.
laga indonesia melawan palestina akan digelar antara dua negara bersaudara yang saling mendukung ke liga indonesia bersaudara
Laga Indonesia melawan Palestina akan digelar 14 Juni mendatang di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya. Aku mbiyen sempet kayak ngono, tapi males ngotot tuh Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.